Sejumlah TPS di Jawa Timur hari Minggu menggelar pemungutan suara ulang untuk pemilihan gubernur.
Hal itu karena KPU Jawa Timur menemukan sejumlah pelanggaran.
Di antaranya ditemukannya bukti penggelembungan suara.
TPS 08 di Kelurahan Kepanjen Lor, Kecamatan Kepanjen Kidul, Kota Blitar.
Minggu pagi harus melakukan pemungutan suara ulang.
KPU Kota Blitar menyatakan terjadi pelanggaran di TPS 08 setelah ditemukan.
Bukti ada 12 pemilih yang tidak masuk daftar pemilih tetap.
Pemilih siluman itu mencoblos tanpa menggunakan formulir A5 atau formulir pindah TPS.
Atas temuan itu, Panwaslu Kota Blitar merekomendasikan ke KPU Kota Blitar.
Untuk memberikan teguran atau sanksi bagi petugas KPPS 08 yang diduga teledor.
Jumlah DPT di TPS 08 adalah 365 orang.
Jadi pada saat itu.
PTPS itu sebenarnya ada.
Akan tetapi pada saat itu diminta oleh pihak KPPS.
Untuk mendampingi pemilih yang harus menyampaikan hak pilihnya di rumah.
Jadi setelah kembali melihat proses adanya pemilih yang dari warga di luar Kota Blitar tanpa hal ini.
Hal yang sama juga terjadi di TPS 01 Desa Tambar, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Pencoblosan ulang dilakukan atas rekomendasi Panwaslu setempat setelah ditemukan penggelembungan suara.
Daftar undangan yang hadir adalah 308 orang.
Tapi hasil penghitungan suara bertambah 25 suara menjadi 333 suara.
Kita melakukan bintek, kita melakukan kajian-kajian tentang kejadian itu sebenarnya kan sederhana saja.
Karena sudah dilakukan.
Kami melaksanakan rekomendasi.
Itu dengan sebaik-baiknya. Rekomendasi dari Panwas adalah melaksanakan pemungutan suara ulang.
Sementara di Surabaya, pemungutan suara ulang dilakukan di TPS 49 Manukan Lor dan TPS 9 Manukan Wetan.
Setelah ditemukan pelanggaran pencoblosan ganda pada 27 Juni lalu.
Pencoblosan ulang ini dijaga ketat oleh pihak keamanan dari Polsek Tandes.
Serta dihadiri oleh Komisioner KPU Surabaya, Panwascam,
Hingga saksi dari beberapa organisasi maupun anggota tim sukses pasangan calon.
Eka Rima, koresponden CNN Indonesia di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Rima.
Rima, mungkin bisa Anda elaborasi kembali bagaimana kemudian pencoblosan ulang ini dilakukan.
Dan seperti apa proses yang berlangsung hari ini di sana?
Ya, Ferdi, selamat petang.
Awal mula dilakukannya pencoblosan ulang di satu TPS di Kota Surabaya.
Yakni tepatnya di Kecamatan Tandes untuk TPS 49 ini adalah ditemukannya.
Pemilih yang menggunakan suaranya atau hak suaranya dua kali.
Dan awalnya pemilih ini merupakan pemilih yang terdaftar pada TPS 9.
Dan setelah menggunakan hak suaranya pada TPS 9,
Terduga pelaku ini menggunakan kembali hak suaranya di TPS 41.
Jika berdasarkan keterangan dari pihak Panwas Kota Surabaya menyatakan
Ketika dari hasil BAP menyatakan bahwa kedua
Dua orang ini merupakan lansia dengan usia sekitar 53 hingga 56 tahun.
Masing-masing mereka adalah suami istri yang tinggal di kontrakan.
Yang berada di Kecamatan Tandes.
Mereka mengaku terdaftar di TPS 49 setelah menerima surat undangan C6.
Dari pihak kelurahan dan juga dari pihak desa.
Sementara mereka tidak memahami baca dan tulis.
Serta tidak mengerti isi dari surat undangan tersebut.
Dan ketika mendapat surat undangan tersebut,
Terduga ini langsung saja datang ke TPS 41.
Dan berniat menggunakan hak suaranya.
Dan akhirnya mereka pun melakukan hal tersebut.
Dan ketika mereka sudah melakukan pengambilan hak suara tersebut.
Kemudian ada pemilik C6 yang asli datang ke TPS 41.
Untuk menggunakan hak suaranya, namun ternyata suaranya tersebut.
Sudah digunakan oleh orang yang sudah menerima C6 tersebut.
Dan pelaku ini atau pemilik nama asli ini mengaku tidak menerima undangan.

Desa.
Nah, dari situasi ini artinya kita harus mengkaji bahwa kinerja dari KPPS.
Pun perlu dipertanyakan dalam hal ini karena tidak ada penelitian.
Atau juga tidak ada pemeriksaan secara detail terhadap calon pemilik suara.
Atau pemilik suara ini akan menggunakan suara mereka di TPS tersebut.
Di TPS 9 sudah menggunakan hak suaranya dan ketika berada di TPS 45.
Maksud saya awal mula mereka sudah menggunakan suara mereka di TPS 49.
Kemudian mereka tiba ke TPS 9 dan akan menggunakan hak suaranya tersebut.
Tapi di TPS 49 tidak memeriksa apakah jari mereka sudah tercelup tinta atau belum.
Kemudian mereka langsung saja disuruh atau diminta menggunakan hak suaranya.
Sementara di TPS 49 sendiri mereka tidak diminta untuk menunjukkan KTP mereka.
Atau KTP elektronik mereka hanya dengan cukup menunjukkan undangan C6.
Mereka bisa langsung menggunakan hak suaranya.
Ini artinya polemik yang kemarin dibincangkan oleh Komisi 2 DPR.
DPR RI, begitu juga dengan Bawaslu RI, begitu juga dengan KPU RI terkait.
Bagaimana pemilik suara ini hanya perlu menggunakan C6 atau menggunakan undangan.
Atau juga hanya menggunakan KTP elektronik, mereka sudah bisa menggunakan hak suaranya.
Ini kembali muncul ke permukaan sebagai polemik ketika bahwa masyarakat yang akan menggunakan hak suaranya.
Tidak hanya perlu memberikan C6, tapi juga perlu memberikan KTP mereka sebagai verifikasi.
atau tidak hanya perlu memberikan surat keterangan yang didapat dari catatan sipil ketika berada di tps sembilan
Ketika mereka akan menggunakan hak suaranya di tempat yang lain.
Ini nantinya bisa sebagai langkah antisipasi dan juga pastinya keseriusan dari petugas PPS.
Yang mereka melakukan tugas langsung yang bersentuhan langsung dengan pemilik suara ini.
Juga perlu lagi dipertanyakan apakah mereka sudah serius melakukan pekerjaannya tersebut.
Sehingga hal serupa ini bisa terjadi, sebelumnya juga pernah terjadi pada pilpres sebelumnya.
ya ini pada pilpres yang kemarin juga sempat terjadi di kota surabaya bahwa ada
Yang kemarin juga sempat terjadi di Kota Surabaya bahwa ada

Suara menggunakan hak suaranya dua kali dan sekali ini kembali terjadi.
Artinya ini perlu dipertanyakan apakah kinerja dari petugas PPS ini benar-benar sudah dikaji kembali.
Untuk melakukan pekerjaannya dengan serius, bukan karena hanya kenal kemudian dekat.
Dan tahu rumah dari pemilik suara ini, maka petugas PPS bisa dengan bebas memberikan hak suaranya.
Atau memberikan keleluasaan bagi pemilik suara untuk menggunakan hak suaranya.
Sementara tadi dari hasil pantauan saya yang berada di TPS 49.
Berlangsung cukup ketat sekali, ada banyak sekali petugas jika pada tanggal 27 Juni kemarin.
Hanya terpantau sekitar mungkin 5 petugas saja dari TNI dan juga Polri yang memantau.
Pada hari ini saya bisa sekitar mengestimasikan ada sekitar 30 mungkin petugas baik itu kepolisian, TNI,
Kemudian juga beberapa petugas lain yang melakukan pemantauan secara langsung.
Dari hasil tersebut, dari 381 DPT yang terdaftar ada 212 masyarakat yang menggunakan hak suaranya.
Dibanding pada tanggal 27 Juni kemarin ada 276 yang menggunakan hak suaranya.
Ini artinya ada penurunan, dan jika ada penurunan jumlah masyarakat yang menggunakan hak suaranya.
Atau jumlah partisipasi masyarakat, siapa lagi yang dirugikan selain masyarakat, bahwa mereka yang seharusnya bisa menggunakan hak suaranya mereka.
Dan sah, dinyatakan sah, tapi pada hari tersebut harus kembali mengulang dan akhirnya turun jumlah partisipasinya.
Pada pemilihan kepala daerah serentak ini diharapkan pastinya harus tercapai mestinya.
Namun ini belum mendapatkan hasil akhir.
Dari hasil pemungutan suara ulang tadi yang dilakukan di TPS 49.
Dari seluruh suara tersebut ada sekitar 135 memenangkan paslon nomor urut 1 Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Sementara 72 lainnya memenangkan paslon nomor urut 2 Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno Putri.
Sementara 5 surat suara lainnya dinyatakan tidak sah dan langsung dibawa ke kantor Kecamatan Tandes untuk dilakukan rekapitulasi total.
Kemudian untuk diserahkan kepada KPU Kota Surabaya pada tanggal 5 Juli mendatang dan langsung diserahkan kepada KPU Provinsi Jawa Timur.